Jadi pemimpin yang mikirin rakyat itu kelihatan dari penampilannya, dari kerutan di wajahnya.
Kalau wajahnya celing, bersih, tidak ada kerutan di wajahnya, hati-hati.
Lihat juga, lihat rambutnya. Wah, kalau rambutnya putih semua, nah ini mikir rakyat ini.
Dua kali di pemilu presiden juga menang.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan tadi kita dengar.
Kan kode-kode ataupun sinyal-sinyal yang disampaikan oleh Presiden Jokowi kepada para relawannya.
Ini yang tidak dihadiri oleh relawan seniornya Pak Jokowi sendiri.
Kenapa ya kemudian relawan seniornya Pak Jokowi itu kemarin gak hadir?
Padahal itu yang datang katanya 150 ribu ya.
Mas Muni, berarti Anda melepaskan kesempatan bertemu dengan 150 ribu relawannya Pak Jokowi.
Nanti nanti kalau itu bahasnya nanti, itu bahasnya nanti.
saya mau ke mas pangi dulu
Mas Pangi meneruskan tadi pertanyaan saya sebelum break bahwa pernyataannya Mas Muni.
Lembaga survei sebagai instrumen pembentuk opini publik.
Itu memang seperti itu ya?
Sebetulnya kan survei itu dia pendekatannya adalah yang dibilang oleh Mas Burhan tadi.
Dia tidak bisa like or dislike.
Asumsi, persepsi, pikiran, atau hanya untuk menyenangkan orang.
Bahkan kalau kita rilis pun saya tidak satu dua orang politisi nelpon saya.
Nggak menerima hasilnya.
Kok partai saya segini?
Itu kan asumsi persepsi mereka.
Artinya secara pendekatan.
metodologi itu masuk kepada intersubjektif.
Apa yang dilihat itu yang belum tentu itu yang didapatkan.
Bisa saja dibalik itu mereka punya asumsi sendiri.
Tapi kalau lembaga riset, lembaga survei, apa yang dilihat itu yang dilaporkan.
Dia adalah empirik objektif.
Nah, itu dua hal yang berbeda.
Intersubjektif dengan empirik objektif.
Nah, kalau politisi dia bisa mengasumsikan menurut pikiran liar dia.
Tapi kalau kita enggak.
Kita basisnya kan data.
Basisnya statistik ya.
Jadi nggak bisa like or dislike.
Bagaimana pertanggungjawabannya?
Itu menarik pertanggungjawabannya.
Kita akan dibilang oleh Mas Burhan.
Kita siap mempertanggungjawabkannya secara ilmiah.
Kita ada namanya Persepi.
Perhimpunan Survei Opini Publik.
Bahkan di situ expose data pun bisa.
Nah, di luar lembaga itu memang kita nggak bisa ngomentari.
Nah, di situ ada quality controlnya seperti apa.
Bagaimana mengambil sampling frame-nya seperti apa.
Representatif populasinya memenuhi nggak?
Karena kalau survei nggak representatif kan juga menjadi ada masalah.
Termasuk kita quality control di dalam ada fotonya, ada audionya, verifikasi, validasi.
Semuanya akan dipertanggungjawabkan.
Jadi kita siap juga untuk.
Karena memang ada kecenderungan tren hari ini, Mbak Rana.
Apalagi statementnya Pak Mahfud MD.
Saya nggak tahu ya, mohon maaf.
Oke, semua orang bisa membeli lembaga.
Lembaga bisa dibeli.
Dan jawaban saya, kalau kita siapa pun yang bayar kita.
Itu tidak akan mengubah.
itu akan mengubah hasil kita
Nah, itu jawaban saya.
Kalaupun ada lembaga survei yang mengatakan.
Ya mereka bayar dengan iuran sendiri dari kasnya lembaga, ya silakan.
Tetapi memang distrust terhadap lembaga itu kita juga agak menyayangkan gitu.
Tapi politisi boleh-boleh saja nggak.
Ada bahkan saya di LC kemarin.
Ada profesor yang nggak percaya lembaga survei.
Ya kita, Bang Willy juga menyaksikan itu.
Ya kita nggak.
Kita nggak lagi bahas lembaga survei.
Hari ini topiknya bukan itu.
Tapi saya akan tanya soal endorsementnya Pak Jokowi.
Itu tadi saya hanya.
Melempar saja pernyataannya Mas Muni.
Soal endorsementnya Pak Jokowi.
Pak Jokowi berkali-kali mengeluarkan kode-kode ataupun sinyal-sinyal.
Mendukung tokoh tokoh tertentu.
Yang paling banyak disebut ciri-cirinya yang masuk itu dalam radar adalah Pak Prabowo.
Kemudian Pak Ganjar Pranowo.
1,5%. Sekarang apa yang membuat faktor endorsementnya Pak Jokowi tidak begitu signifikan?
Apa memang sebegitu signifikan?
Artinya mereka masih menunggu ke mana arah dukungan Pak Jokowi.
Mereka masih punya preferensi politik, masih bisa dipengaruhi oleh Pak Jokowi.
Maka kan ada statementnya Pak Jokowi, tunggu tanggal mainnya ke mana dukungan saya, nanti arah relawannya akan ikut gitu kan.
Karena basis pemilih kita rasional kita sudah mulai meningkat trennya.
Pemilih rasional ini adalah ada juga kemungkinan mereka sangat tidak terpengaruh oleh presiden.
Lebih mereka punya preferensi politik sendiri.
Biasanya pendidikannya itu dari data kita kelihatan cross tab by row by column-nya itu bahwa pendidikannya misalnya.
Yang berpendidikan tinggi seperti Pak Anies itu masih besar ya.
Jadi usia SLTA dan kuliah.
Nah, itu artinya pemilih rasional masih naik.
Artinya ada kemungkinan mereka sudah punya prevensi sendiri.
Tidak bisa dipengaruhi oleh presiden.
Terpengaruh oleh termasuk endorsement.
Termasuk mereka misalnya yang berpendapatan 3 juta ke atas.
Itu akan mempengaruhi preferensi politik mereka.
Oke, saya mau tanya ke Bang Andre.
Bang Andre, kabarnya ketua umum Anda Pak Prabowo itu kalau mau maju pilpres harus dapat restu dari Pak Jokowi.
Apakah berharap restu endorsement itu juga, berharap endorsementnya Pak Jokowi?
Itu sudah banyak loh disampaikan bahwa kalau misalnya Pak Prabowo mau maju pilpres.
Harus dapat restu Pak Jokowi.
Jadi begini, Pak Prabowo itu sudah diberikan amanah oleh kami kader Partai Gerindra dalam Rapimnas tanggal 12 Agustus yang lalu untuk beliau maju jadi calon presiden.
Lalu kami juga memberikan kewenangan penuh kepada Pak Prabowo untuk menentukan koalisi dan menentukan wakil presidennya.
Lalu bicara dengan dukungan Pak Jokowi.
Tentu kan seperti yang disampaikan.
Pak Prabowo waktu ditanya wartawan pada tanggal 10 November, Mas Muni ada di sebelah beliau di Kartanegara.
Bagaimana Pak kalau Pak Prabowo, Pak Jokowi memberikan dukungan kepada Bapak?
Pak Prabowo hanya jawab satu kok.
Jadi menunjukkan bahwa tentu kita tidak bisa menutup mata.
Pak Jokowi adalah kekuatan politik yang besar di Republik Indonesia.
Beliau Presiden Republik Indonesia, tentu kalau ada dukungan beliau kepada Pak Prabowo tentu ini menambah semangat.
Pak Prabowo dan menambah semangat kami kader-kader Gerindra untuk bekerja lebih semangat lagi untuk memenangkan Pak Prabowo.
Tapi efek endorsementnya itu tidak sejalan dengan elektabilitas seperti yang disampaikan oleh Mas Burhan.
Justru itu menggerus elektabilitas pemilih rasional ataupun pemilihnya Pak Prabowo.
Nanti kan diuji di 14 Februari.
Yang jelas tentu ya endorsement Pak Jokowi kalau memang di endorse ya.
Kan endorsement itu berlaku nanti, Mas Muni.
di saat satu februari dua ribu dua puluh empat

bisa satu orang yang di endorse
Bisa dua.
bisa harus satu
Jadi kalau memang ada endorsement itu kan teruji.
Tentu harapannya kalau endorsement itu ada dan benar, tentu harapannya pemilih Pak Jokowi berimigrasi memilih Pak Prabowo.
Wabil khusus di kantong-kantong di mana Pak Prabowo kalah seperti Jawa Tengah.
Ini tadi juga sudah dijelaskan ya bahwa tren elektabilitas.
Ataupun suara pemilihnya Pak Jokowi ini bermigrasi bukan hanya ke Pak Ganjar.
Tapi juga ke Pak Anies cukup besar, baru ke Pak Prabowo.
Bagaimana kemudian Nasdem memotret ini?
Tentu tantangan berubah.
Tentu publik juga memiliki cara pandang yang berubah.
Kalau di 2004.
Sekarang ada varian varian yang baru.
Tentu itu suatu hal yang dynamic ya.
Tentangannya berbeda, ada pasca Covid.
Ada yang dibilang Bung Budi Ari tadi, bahwasannya ada tantangan global.
Tentu variabel variabelnya sangat bertumbuh.
Jadi tidak bisa mensimplify ya.
Tapi apa pun itu.
Dan kemudian menyulitkan republik. Ranahnya harus seperti itu. Sekali lagi.
Pilar dalam berdemokrasi ini.
maksudnya yang kondisi hidup itu brig fellah ruth holland
Bahwasannya pemilu.
Adalah sebuah
Sirkulasi kekuasaan yang.
Tegakkan dalam menjalankan negara demokrasi.
Itu poin pertama. Nah, biar kita tidak.
Terjebak dalam political decay.
Ada orang yang bernalarnya.
Oh, ini ditunda saja.
Oh, nalarnya ini diperpanjang saja.
Ini keluar dari spirit.
Yang kita perjuangkan.
Itu bahasanya pilar.
Itu kan udah selesai, ditunda, diperpanjang, udah nggak ada.
Saya ingin mengatakan.
Ini sebuah nalar-nalar.
Yang liar, yang tidak memiliki.
Ini perlu diingatkan.
Jadi biar kita tidak terjebak.
Dalam jebakan-jebakan Batman.
Yang sangat liar. Ini adalah political decay.
Yang kedua adalah politik tidak hanya.
Bahwasannya ini adalah sebuah instrumen.
Melakukan ini seperti.
Apa ya, seperti orang baca cuaca.
Dulu itu loh. Nah. Ya, ya, perakiraan cuaca.
Jadi tapi ada di sana.
Juga kita luput ya.
Politik juga adalah sebuah kontestasi.
Virtue. Apa yang Andre katakan?
Tadi apa yang Burhan katakan.
Tadi itu adalah virtue.
Nah, kita kan kadang-kadang.
Selalu menjebakkan diri kita pada.
Statistik. Apa yang di.
Gini, ada sebuah virtue yang
Paling luar biasa ketika anak-anak.
Menteng 31.
Datang kepada Sahrir.
Bung, Bung aja yang jadi presiden. Kenapa?
Nggak puas mereka nih.
Tapi yang kedua.
Datang ke Burhanuddin.
Bung Bung jadi.
Enggak Soekarno. Jadi.
Prosesnya bergilir, ada will.
Ini nggak masalah benci benci.
Nggak masalah subjektivitas. Andre nggak suka.
Iya, tapi menentu.
Kemenangan itu di hari.
Hari H itu statistik. Gini.
Akal kita, terlalu tinggi nafsu.
Kita kalau terjebak pada.
Fanatisme individu. Ini bukan cinta.
Buta. Jadi poinnya apa nih?
Poin saya adalah kontestasi.
Ini kita lakukan bukan.
Masalah 300 orang atau seribuan orang.
Kata Andre tadi. Itu tidak relevan.
Itu cara berpikir yang picik sempit.
Bersama-sama di sini melagakan.
Yang namanya kebajikan, kebersamaan.
Masalah saya dukung Anies itu masalah.
Preferensi partai saya. Saya menghormati.
Beliau mendukung Prabowo. Muni.
Mendukung Jokowi lagi tiga periode.
Nah, itu masalah dia gitu ya.
Itu hal yang harus kita hormati.
Jadi nggak usah kemudian kita.
Terjebak pada lucu-lucuan.
Kalau Prabowo melakukan sacrifice, kita
Hormat kok. Jadi nggak usah.
Kemudian menjelekkan Anies dalam konteks.
Itu sebuah kekeliruan berpikir, Nana.
Oke, siapa yang menjelekkan Anies?
Dalam konteks ini. Enggak, jadi.
Tidak kemudian menduga-duga.
Kita tidak sedang mendiskusikan.
Ilusi gua Plato, tidak.
Kita bicara fakta-fakta empirik.
Politik yang dibilang Muni tadi itu suatu.
Hal yang lebih menarik ya. Oke, tapi.
Itu apakah kemudian.
Lebih besar dibandingkan dengan narasi.
Keberlanjutan karena tadi ada.
Pemilihnya Pak Jokowi.
Yang bermigrasi ke Anies Baswedan. Artinya.
Ada pemilih yang ingin.
Mas Anies melanjutkan keberlanjutan.
Pembangunannya Pak Jokowi. Nah, itu rezeki.
Anak solehnya Anies Baswedan. Oke.
Itu apa tuh jawabannya apa?
Anies Baswedan ini modal bismillah.
Hasil alhamdulillah.
Bukan. Narasi yang dipakai adalah narasi perubahan.
Pak Jokowi kan pasti ini keberlanjutan.
Jadi narasi itu kan tidak masuk.
Ke dalam ceruk pemilihnya. Itu cara.
Berpikir yang vis a vis, seolah-olah.
Hanya narasinya change.
And continuity. Enggak, kita bisa.
Mau create narasi yang di luar itu kok.
Kenapa kita harus terjebak dengan
Vis a vis change and continuity ini kita bisa.
Seperti yang Muni lakukan ini hajat.
Si Rajab bin Mustajab hebat ini. Oke.
Oke, oke, saya mau ke Mas Burhan. Mas Burhan.
Pemilihnya Pak Jokowi ya.
Meskipun Pak Jokowi sudah memberikan endorsement.
Beberapa kali memberikan kode-kode.
Yang paling banyak diberikan kodenya.
Adalah Ganjar dan juga Pak Prabowo.
Statistik menunjukkan irisan pemilihnya.
Pak Jokowi juga masuk ke dalam Anies Baswedan.
Lebih besar bahkan daripada Pak Prabowo.
Nomor satu tetap irisan pemilihnya adalah ke Mas Ganjar.
Anda melihatnya bagaimana?
Change itu diatribusikan.
Ke Anies. Itu kan narasi.
Kalau di bawah masih banyak orang yang.
Apakah Anies Baswedan itu bagian.
Antitesis dari Presiden Jokowi.
Itu masih banyak yang nggak tahu.
Orang kan masih melihat Anies Baswedan.
Adalah tim sukses Pak Jokowi 2004.
Juru bicara bahkan. Dan pernah menjadi
Menterinya Pak Jokowi.
Mereka yang puas.
Orang yang puas terhadap kinerja.
Pak Jokowi sebagai presiden.
Termasuk mereka yang.
memilih pak jokowi di dua ribu sembilan belas
Itu cukup lumayan yang masih memilih.
Pak Baswedan. Meskipun
Sebagian besar memang ada pola.
Semakin tidak puas terhadap.
Kinerja presiden cenderung.
Memilih Anies Baswedan.
Dan jangan lupa.
Yang mengusung Anies Baswedan itu.
Tangan kanannya Pak Jokowi.
dua ribu empat belas dan dua ribu sembilan belas
Jadi komplikasi semacam ini.
Yang membuat kita tidak bisa.
Kemudian secara gebiah uyah.
Atau pukul rata mengatakan Anies 100%.
Mereka yang berada di.
Jadi nggak bisa sehitam putih itu.
Jadi itu narasi elit sebetulnya ya.
Narasi elitis ya yang menempatkan.
Bahwa Anies Baswedan adalah.
Tokoh oposisi karena masih banyak juga yang
Mengasosiasikan Anies Baswedan adalah.
Mantan anak buahnya Pak Jokowi begitu ya.
Mas Burhan ya, kalau saya bisa dapat poinnya.
Jadi termasuk tadi ya soal.
Bagaimana cara mengukur pengaruh?
Nah, salah satu.
Paling powerful untuk memisahkan.
Dalam studi statistik.
Itu adalah dengan memakai.
Teknik eksperimen, bukan menanyakan.
Secara langsung, secara observasional.
Jadi dengan teknik eksperimen.
Kita mengalami kendala komunikasi dengan Mas.
Burhan, saya mau ke Mas Muni.
Mas Muni, endorsementnya Pak Jokowi.
Kalau menurut Mas Pangi tadi angkanya cukup.
Besar, tapi kan sekali lagi itu nanti.
Akan diuji. Tadi Anda katakan.
Bahwa endorsementnya masih terbelah.
Kalau cuma satu baru nanti baru.
Ketahuan. Iya, kalau misalnya endorsementnya itu.
Yang di endorse itu menang, kalau kalah gimana?
Pak Jokowi sebagai presiden, sebagai
Kepala negara pasti secara formal.
Dia tidak akan memberikan.
Dukungan secara terbuka.
Tetapi saya tahu.
Memastikan di 2024 ini.
Tidak terjadi restart politik.
Gitu. Tadi yang disampaikan.
Titik nol baru lagi. Jangan sampai dia.
Selalu berkali-kali bilang, jangan selalu menyampaikan.
Jangan setiap pergantian tuh jadi.
Apa yang sudah dilakukan Pak Jokowi yang kurang.
Lebih, yang ini dipertahankan.
Yang kurang kita perbaikin. Oke.
Jadi 2024 itu menurut saya.
Satu, jangan menjadi restart politik. Kedua,
Menjadi ajang konsolidasi.
Nasional, begitu loh.
Nah, ketika ditanya apa.
Yang di tempatnya.
15%, menurut saya itu besar sekali karena masih
Belum ini. Kan ini kan.
Tingkat endorsement dan apa? Dan.
Kepuasan terhadap pemerintah kan.
Berbanding lurus.
Sekarang di angka 70-an lah, 69-70%.
Kepuasan publik terhadap pemerintahan.
Nggak masuk akal dong, begitu loh. Nah.
Terakhir saya ingin menyampaikan bahwa.
Tadi sebagai laboratorium politik.
Sebagai laboratorium politik.
Musra ini kan sebagai sebuah gerakan namanya.
Jadi dari pusat menyebar ke daerah.
Sementara kalau mass forming kan.
Jadi yang dari daerah pusat gitu loh.
Oke, saya berat nih, anak mahasiswa nggak tahu nih. Seperti itu.
Oke.
Terus karena menurut saya.
Bangsa ini perlu melakukan konsolidasi nasional.
Tapi musrah ini nggak akan ada.
Like and dislike ya? Loh, enggak dong.
Kalau ditanya sama saya, ya terserah.
Masyarakat, warga, siapa yang mau dipilih.
Dan ternyata beberapa provinsi.
Tempat provinsinya Pak Andre, Sumatera Barat.
Kalau kita mau ini kita nggak segini loh.
Kita tidak ngambil posisi di Musra itu.
Musra itu kita cuma menjadi fasilitator aja.
Begitu. Oke. Mas Burhan.
Silahkan dilanjut karena kita harus jeda singkat saja.
Ya, jadi begini.
Soal terpengaruh atau
Tidak terpengaruh itu kalau pakai teknik.
Eksperimen itu kita bisa langsung.
Dengan teknik yang lebih meyakinkan.
Tapi kalau misalnya kita pakai
Sekalipun seperti yang dipakai oleh.
Kompas atau oleh Bung Pangi.
Itu tadi kan ada kelihatan tuh.
Mereka yang mengatakan terpengaruh.
Sudah punya pilihan ke Anies Baswedan.
Nah, cara membuktikannya adalah.
Kalau misalnya Presiden Jokowi.
Tidak mendukung Ganjar atau
Anies tapi mendukung Pak Prabowo.
Awalnya sudah punya preferensi.
Ke Ganjar atau 20.
Persen yang punya preferensi ke Anies.
Pindah semua nggak ke Pak
Prabowo. Nah, itu kan kita.
Nggak bisa mendapatkan data kalau misalnya.
Observasional. Jadi poin saya adalah.
Mereka yang mengatakan terpengaruh pun.
Pada dasarnya udah punya preferensi.
Tetapi belum bisa.
Belum memberikan endorsement.
Kepada salah satu calon. Makanya.
Ujiannya nanti mereka yang udah punya preferensi.
Berubah nggak iman politiknya?
Ketika Presiden Jokowi.
Menentukan siapa capres yang diusung.
Oke, biasanya imannya berubah nggak tuh?
Presiden Jokowi tiba-tiba.
Paling banter kode.
Siapa yang bisa membaca kode?
Ya menurut saya anak anak jaksa.
Yang bisa membaca kode anak-anak jaksa lah, anak-anak.
Mahasiswa Tanjung Pura ini bisa.
Membaca kodenya Pak Jokowi atau enggak.
Nanti kita akan tanya dan bagaimana.
Tanggapan teman-teman mahasiswa soal cawe-cawe.
Pak Jokowi dalam memberikan kode-kode.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.